Pemerintah pusat memutuskan mengizinkan Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali kembali melayani penerbangan internasional pada 4 Februari 2022.
Khusus bagi para pelaku perjalanan luar negeri non PMI atau pekerja migran Indonesia.
Masuknya PPLN ini tentunya diikuti dengan kesiapan aturan karantina oleh pemerintah daerah Bali.
Kadis Pariwisata Bali saat dikonfirmasi Rabu siang menyatakan tahap awal.
Sedikitnya 5 hotel di 3 kawasan yakni Badung, Denpasar, dan Ubud disiapkan dengan konsep bubble.
Kelima hotel ini telah dilakukan survei dan verifikasi terkait lokasi dan fasilitas yang dapat dipakai tamu karantina.
Yang untuk karantina ada 64, yang bubble datanya ada.
Kita coba ini 5 dulu, karena itu habis itu kita evaluasi seperti apa itu hasilnya.
Adakah persyaratan khusus bagi hotel-hotel tersebut, Pak?
Yang pertama memang membedakan adalah harus ada pemisahan antara yang penerimaan wisatawan yang reguler maupun tidak.
Penunjukan 5 hotel karantina dengan konsep bubble ini disambut gembira para pengelola hotel setempat.
Berbagai persiapan sebenarnya telah dilakukan pihak hotel karantina di Bali.
Semenjak Bali dinyatakan dibuka bagi wisatawan.
Masing 14 Oktober 2021 silam. Contohnya, salah satu hotel karantina berkonsep bubble di kawasan Jimbaran Hijau, Badung, Bali ini.
General Manager Lee Yuliantini menerapkan pihaknya siap dengan konsep bubble meski tetap menerima tamu reguler.
Pemisahan tamu reguler dengan tamu karantina dipersiapkan dengan cukup matang.
Mulai dari jalur khusus hingga penutupan sejumlah akses menuju tempat tamu reguler.
Mulai dari ruang resepsionis.
Ruang makan, hingga kolam renang khusus di bangunan terpisah.
Kamar hotel untuk karantina bubble juga ditambah in-room activity seperti alat lukis hingga family board game.
Meski demikian, kenyamanan tetap diutamakan.
Sedikitnya 30 kamar disiapkan bagi tamu karantina termasuk kamar para staf hingga petugas kesehatan.
Hotel siap dengan layanan makan dan minum di tempat.
Kebersihan sesuai prokes secara berkala hingga layanan kesehatan.
Dan tes PCR dari petugas kesehatan di hari keempat masa karantina.
Persiapan untuk mendukung program ini.
Kita juga sudah mempersiapkan area akomodasi khusus.
Satu gedung untuk kita persiapkan.
Serta dengan fasilitas pendukung lainnya seperti kolam renang.
Restoran, clubhouse, gym, dan lain sebagainya.
Jadi dari persiapan kita internal juga.
Karyawan yang kita tentukan untuk menghandle kita sebut bubble associates.
Selain di kawasan Jimbaran Badung,
Salah satu hotel di kawasan Sanur Denpasar juga menyatakan kesiapannya menjadi hotel karantina berkonsep bubble.
Hotel bintang 5 ini bahkan siap dengan konsep full bubble untuk sekitar 200 orang.
Jika Bali menerima banyak kunjungan dari PPLN.
Full bubble atau khusus menerima tamu karantina akan memudahkan untuk pengawasan hingga penggunaan.
Kita di Griya Santrian sendiri kita memilih untuk sebagai hotel full bubble.
Di mana hotel full bubble itu nanti kita tidak bisa menerima tamu-tamu reguler seperti biasanya gitu kan. Nah,
Kenapa kita memilih hotel full bubble dibandingkan dengan sistem setengah bubble dan setengah reguler?
Karena kita untuk mempermudahkan kita juga untuk tracing nanti tamu-tamu tersebut.
Konsep full bubble karantina ini memastikan keamanan dan kenyamanan tamu.
Selama menjalani karantina karena seluruh fasilitas dapat diakses tamu.
Tidak hanya fasilitas hotel yang dapat dipergunakan bagi para pengunjung yang menginap di sebuah hotel berkonsep fully bubble ini.
Bahkan fasilitas seperti pantai yang menjadi bagian dari areal hotel pun bisa dipergunakan.
Sejauh bisa membatasi interaksi dengan pihak luar selama pelaksanaan karantina berlangsung.
Jumlah hotel karantina berkonsep bubble diperkirakan akan terus meningkat seiring dengan tingginya permintaan dan jumlah kedatangan PPLN ke Bali. Tim Liputan CNN Indonesia, Badung, Bali.